Saudara, seorang pendaki Gunung Andong di Magelang, Jawa Tengah,
Terpeleset dan jatuh ke jurang sedalam 150 meter. Wah, ngeri, geger ono sing tiba saka kono. Dlenger pleset.
Berwisata alam dengan mendaki gunung menjadi salah satu pilihan untuk menikmati akhir pekan.
Seperti mendaki Gunung Andong yang berada di Magelang, Jawa Tengah.
Pemandangan di puncak Gunung Andong yang sangat menawan.
Membuat tiap akhir pekan banyak pendaki yang naik ke puncak.
Meski Gunung Andong tergolong ramah untuk pemula.
Namun perlu persiapan fisik yang prima untuk dapat menggapai puncak Gunung Andong setinggi 1726 mdpl ini.
Karena di kanan kiri jalur pendaki ada jurang setinggi 150 meter.
Bila terjatuh tentu sangat berbahaya.
Seperti yang dialami seorang pendaki asal Kendal, Muhammad Malik.
Sehingga terpleset ke jurang.
Petugas gabungan yang terdiri dari Basarnas Unit Siaga Borobudur Magelang.
Bergerak mengevakuasi pendaki di Gunung Andong ini.
Korban menderita luka-luka dan patah tulang. Korban.
Korban jatuh dari jurang ya, di pinggir jalur.
Kurang lebih 150 meter.
Korban terjadi patah tulang di bagian kaki.
Juga ada lecet-lecet di tangan juga.
Juga ada di punggung korban.
Untuk mendapat penanganan lebih lanjut.
Agung Bayu Aji, Kompas TV, Magelang, Jawa Tengah.